Senin sore, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri,
Brigadir Jenderal Polisi Ahmad Ramadan menyatakan.
Tiga tersangka baru dalam kasus binary option atau Binomo.
Ketiga tersangka tersebut adalah MK, adik Indra Kenz.
Vika, kekasih Indra Kenz, dan RP, orang tua dari Vika.
Ketiganya diduga menerima aliran dana dari Indra Kenz.
Namun saat ini polisi belum melakukan penahanan terhadap ketiganya.
Polisi akan memeriksa ketiga tersangka pada 14 April mendatang.
Polisi juga sudah melayangkan surat pencekalan terhadap ketiganya.
Dari tersangka adik Indra Kenz, polisi menyita barang bukti rumah di Deli Serdang.
Sedangkan dari pacar Indra Kenz, polisi menyita tanah di kawasan Tangerang Selatan.
Bernilai 7,8 miliar.
Dan 10 jam tangan mewah bernilai 8 miliar rupiah.
Polisi juga memblokir rekening bank ketiga tersangka.
Setelah ditetapkan tiga tersangka baru,
Kini tersangka kasus Binomo berjumlah 7 orang.
Diketahui menerima aliran dana dari saudara Ika sebesar 1,5 miliar rupiah.
Kemudian membantu tersangka Ika menyamarkan hasil kejahatan dalam bentuk.
Membeli 10 buah jam tangan mewah senilai 8 miliar rupiah.